Petugas gabungan mendapati sapi terinfeksi penyakit mulut dan kuku atau PMK dijual sebagai hewan kurban di Semarang, Jawa Tengah.
Pihak Satpol PP Kota Semarang mengancam akan memulangkan pedagang yang nekat menjual hewan kurban positif PMK ke daerah asalnya.
Sapi terinfeksi PMK ini ditemukan petugas gabungan ketika sidak secara acak ke lapak penjualan hewan kurban di kawasan Ngalian, Semarang, Senin siang.
Dokter hewan yang mendampingi petugas Satpol PP Semarang mendapati seekor sapi yang menunjukkan gejala PMK pada bagian mulutnya.
Selain melepuh pada gusinya, sapi asal Purwodadi tersebut juga mengeluarkan air liur secara berlebihan.
Ada lepuh di bagian gusi ya, atau sariawan bagian gusi. Kita sarankan untuk memang isolasi hewan ternaknya agar memang dia recovery-nya juga lebih cepat dan memang tidak menularkan ke hewan ternak yang lain.
Pedagang hewan kurban mengakui sapi miliknya pernah positif PMK. Dia menyangka sapi tersebut sudah pulih setelah diobati.
Dikasih nyati tanda tanya itu ngiler, terus kita sendirikan. Setelah itu sekarang sudah mulai tahap penyembuhan.
Ternyata di situ ditemukan masih ada satu tanda lagi yang perlu penyembuhan ulang lagi.
Kepala Satpol PP Semarang, Fajar Purwoko mengatakan pihaknya masih bertindak persuasif kepada pedagang hewan kurban.
Tapi Satpol PP akan bertindak tegas jika ditemukan pedagang nekat menjual hewan positif PMK mendekati Hari Raya Kurban.
Seandainya kita cek H-5 masih ada yang PMK, langsung saya suruh pulang.
Bisa bawa keluar kota.
Petugas gabungan berjanji akan rutin menggelar pemeriksaan hewan kurban hingga sehari jelang Idul Adha. Danang Cahyo, Semarang, Jawa.